Kowe iki menungso kurang tata. Alunan gamelan mengiringi gerakan tangan lincah seorang anak laki-laki.
Ini adalah Gimna Cahyo Nugroho.
Di usianya yang masih 11 tahun, Gimna sudah menguasai keahlian yang tak dimiliki kebanyakan anak seusianya.
Siswa kelas 6 sekolah dasar ini mahir mendalang.
Luar biasa banget ini.
Dari tadi saya melihat pertunjukannya, aksinya Gina, tangannya begitu lincah dan juga suaranya juga luar biasa banget.
Dan bisa dibilang ini adalah satu bakat yang tidak biasa bagi seukuran umur Gimna.
Dan memang tidak berbeda dengan dalang-dalang dewasa yang sudah profesional juga.
Gimna juga bisa berkreasi dengan wayang kulit bergambar manusia seperti ini.
Ia menyesuaikan kisah wayang yang dimainkannya dengan usia dan selera penonton.
Temanya tentang kehidupan sehari hari dan pesan moral bagi anak anak.
Sesekali, Gimna menyelipkan humor dalam ceritanya.
Tidak terlahir di keluarga dalang, Gimna tumbuh sebagai anak yang menyukai wayang.
Kenapa kok pilihnya wayang?
Nggak, kan banyak permainan-permainan hiburan yang lain.
Kalau aku di rumah biasanya mainnya kalau satu cerita itu nggak harus pakem itu.
Jadinya bisa membuat lakon sendiri. Nanti mikir alurnya habis ini mau apa, habis ini mau apa gitu.
Oh, jadi tergantung gimana maunya seperti apa ya.
Sejak kecil, Gimna suka memainkan wayang dan mendengar suara gamelan Jawa.
Ayahnya kemudian memasukkan Gimna ke sebuah sanggar.
Sebelum umur 5 tahun itu saya ajak pindah ke Jogja.
Kemudian saya coba masukkan di sanggar, usianya masih terlalu kecil menurut sanggar.
Akhirnya ya dia belajar sendiri.
Sama mbahnya itu juga suka dilihat gitu.
Dan ketika umur 5 tahun, mungkin ya karena sudah sering megang-megang wayang mainan.
Waktu dia umur 3,5 tahun.
Kemudian sampai dengan 5 tahun saya masukkan di sanggar.
Dan ketika belajar satu bulan itu saya tidak tahu apa.
Karena mungkin potensinya dia ya.
Itu sebulan sudah ditampilkan di Festival Dalang Anak di Gunung Kidul.
Gimna berlatih mendalang di sanggar dekat rumahnya di Mulyosari, Wonosari, Gunung Kidul, Yogyakarta.
Di rumah, orang tua Gimna menyediakan wayang dan bahan cerita untuk membantu Gimna belajar.
Setiap menjelang pentas, Gimna akan menghafalkan sulukan gending dan sastra pedalangan.
Tangan ini boleh nggak gini bentuknya? Boleh kan? Sama ya dia dibalik. Boleh, boleh.
Ternyata yang kayak gini aja untuk menggerakkan tangannya cuma satu ini aja ini lumayan loh.
Kalau menurut saya ini butuh latihan juga.
Karena kalau misalnya kita yang nggak biasa pegang wayang seperti ini.
Ini nggak seberapa lentur jadi bentuk wayangnya saat nanti dia beraksi gitu, saat dia pertunjukan.
Untuk menjadi dalang yang baik, Gimna harus mampu menjiwai karakter wayang yang dimainkan.
Termasuk menghafalkan gerakan di setiap adegan cerita.
Aku menghafalnya pakai wayang, megang wayang sambil hafalan.
Kalau sudah hafal, dicoba diulang-ulang, terus dicoba pakai wayang jadinya hafal gitu.
Kalau yang banyol-banyol, yang lucu-lucu konyol, gimana tadi suaranya?
Oh lah dalah, Truk, kowe lagi ngopo?
Terus, terus lanjutan lagi.
Kalau goro-goro atau limbukan kayak gitu.
Goro-goro yang lucu-lucu ya. Ya.
Kalau yang ini, yang pahlawannya, gimana suaranya?
Pahlawan tuh suaranya tuh kalau yang kayak gini biasanya mirip-mirip.
Kalau mukanya seperti ini kayak Setijo tadi ya, itu ya suaranya.
Ora matut mlebu rene gitu.
Kalau untuk kesatria seperti ini.
Nah, satu lagi.
Yang jahat seperti ini, suaranya seperti apa?
Kemahirannya memainkan wayang membuat Gimna kerap diundang untuk mendalang di banyak tempat.
Nama Gimna dikenal dan menjadi kebanggaan.
Wonosari, Gunung.
Gedo.
Kebanggaan bertambah saat Gimna diundang ke Amerika Serikat Juli hingga Agustus lalu.
Gimna menjadi dalang cilik pertama yang tampil di depan para tamu Kedutaan Besar Republik Indonesia di Washington DC dan Konsulat Jenderal Republik Indonesia di New York.

Untuk memahami kalimat yang diucapkan Gina saat mendalang.
Para tamu diberi terjemahan jalan cerita yang dimainkan.

Bali wingi sore arep njaluk bali negara Ngastina. Gatot Kaca. Your newly born baby. Ora.
Kesibukan sebagai dalang tidak membuat Gimna melupakan sekolah.
Gimna tercatat sebagai salah satu siswa berprestasi di SD Muhammadiyah Al Muhajirin Gunung Kidul.

di sungkidul tempatnya menutup ilmu
Berbagai prestasi di bidang lain juga pernah diraih Gimna.
Antara lain di lomba pidato dan bercerita.
Gimna berharap semakin banyak anak-anak Indonesia.
Yang mau melestarikan kesenian tradisional dan menjadi dalang.
Seni dan kebudayaan tradisional sebenarnya adalah sebuah identitas bangsa.
Namun seiring dengan
Perkembangan zaman, kebudayaan tradisional tersebut terkikis.
Oleh gempuran-gempuran industri hiburan modern.
Namun, masih ada generasi muda yang hingga saat ini
Masih terus mendalami kebudayaan tradisional.
Khususnya kebudayaan Jawa Tengah.
Albertus Yostian Kusuma Raharjo.
Menyukai seni tari, khususnya tari Jawa, sejak kecil.
Kelas 3 SMP.
Dari TK besar sampai 3 SMP artinya ada sekitar 9 tahunan. Wow.
Kenapa kok milihnya suka tari tradisional?
Ini kan masih banyak gitu loh tarian-tarian yang anak muda lebih modern gitu. Kenapa?
Untuk melestarikan tari tradisional karena sudah jarang ada anak mau sekarang yang mau tari tradisional.
Tarian-tariannya berarti sudah ada banyak dong yang dikuasai?
Ada berapa banyak?
Sekitar berapa ya? Lebih dari 10 lah.
Oktober lalu menjadi bulan yang sibuk bagi Yostian.
Sepulang sekolah, remaja 15 tahun ini langsung menuju sebuah sanggar.
Yang berada di kompleks dalam Istana Mangkunegaran, Surakarta, Jawa Tengah.
Di sanggar ini, Yostian berlatih menari bersama 50 temannya, mempersiapkan diri.
Untuk tampil di sebuah pagelaran sendratari.
Yostian dan teman-temannya akan memainkan cerita Kumbo Karno Gugur.
Yostian mendapat peran utama sebagai Hanoman, tokoh berwujud kera putih dalam kisah Ramayana.
Sosok pemberani yang lincah ini adalah karakter yang unik.
Dan karenanya ada gerakan-gerakan khusus yang harus dikuasai pemerannya.
Nah, kalau yang untuk pentas besok ini termasuk yang capek nggak ininya?
Tadi padahal ada adegan ini loh, berantem-berantem sama Buto itu ya.
Itu gimana sih latihannya?
Latihannya peradigan, terus perang-perang, terus kalau nggak hafal.
Ya latihan lagi sampai hafal.
Latihan lagi sampai hafal. Latihannya setiap hari kah atau gimana?
Ya setiap hari.
Gerakan tubuh karakter ini terutama tangan dan kaki.
Walau demikian, setiap gerakan tetap harus selaras dengan irama gamelan.
Sendratari berlakon Kumbokarno Gugur ini didominasi pemeran yang masih anak-anak.
Di Sanggar Surya Sumirat ada lebih dari 100 anak yang terdaftar sebagai siswa sanggar.
Penari-penari sanggar ini kebanyakan sudah melanglang buana, berpentas hingga ke mancanegara.
teresi yang berpengaruh di sanggar ini

Sri Kurniati adalah salah satu pengajar tari di sanggar ini.
Pelatih yang akrab disapa Ibu Kur ini mengajar tari sejak 20 tahun yang lalu.
Bukur rutin mengajarkan gerakan gerakan tari kepada anak anak.
Mulai dari tarian tradisional hingga kreasi.
Mengajar anak-anak dengan kepribadian dan sifat yang berbeda-beda.
Bukur dituntut selalu sabar dan telaten.
Untuk satu kelompok itu satu tarian. Iya.
Itu kan ada banyak orang, tadi Ibu bilang ada sekitar 30 orang.
Satu-satu orangnya itu biar akhirnya serempak sama atau jadi kompak itu gimana?
Sebelum kita itu dengan musik, biasanya kita melatih anak-anak itu dengan hitungan.
Jadi kita harus menyamakan dengan hitungan dulu.
Jadi seperti bagaimana supaya anak-anak itu bisa begini bersama.
Setelah begitu ke sana bersama itu harus disamakan dulu.
Prosesnya seperti itu.
Setelah itu kita mencoba pakai kaset hanya sedikit saja.
Ini sampai ini stop.
Nanti di belakangnya begitu dulu, tidak pakai musik.
Kita harus sabar ya, karena kita harus mengompakkan gerakan dengan anak-anak itu memang agak sulit.
Jadi kita harus tahu bahwa bagaimana anak-anak bisa menerima.
Bisa menyamakan dan bisa mengalir seperti apa yang kita inginkan.
Karena memang tari Jawa itu punya konsep bahwa
Hidup itu harus mengalir seperti air.
Meskipun penerimaannya dari tiap anak itu kan beda saat belajar. Beda,
Ya, memang. Itu gimana, Bu? Sabarnya seperti apa? Terus apakah ada kendala-kendalanya?
Kalau kendalanya memang banyak karena orang itu punya karakter sendiri-sendiri ya.
Jadi kita menghitung 1 sampai 8 itu lain-lain.
Tapi kita harus bisa menyamakan dengan gending.
Karena gending itu juga ada ini gong, tu, dua.
Itu harus begitu iramanya.
Jadi tidak tuh 2 3 4, mak 6 7 8, nah itu.
Jadi kita harus supaya dengan gending bisa menyatu begitu.
Setiap tokoh dilengkapi kostum dan dandanan yang berbeda.
Misalnya. Untuk menjadi Hanoman, wajah Yustian ditutup dengan bedak warna putih, lalu ia memakai baju putih, sarung, dan ekor panjang. Kawusa Resang Kumbakarna Putra. Katri gumulung mangun, Pak. Nggih. Kuda goreh ka kiri. Rananggono.
untuk menjadi hanuman wajah yostian ditutup dengan bedak warna putih

Bupati Anom, pangkat yang cukup tinggi.
Tahun sudah ia mengabdi.
Namun jangan tanya soal uang pituas atau gaji.
Mangke munggah pangkat ya munggah, munggah pangkat munggah. Paling andhap piyambak 8.000 sebulan. 8.000 sebulan. Nggih, satu bulan. Nek kados.
Kula sampun riya Bupati Anom paring dalem 250.000. Lajeng kula pun paringi kelenggahan dados pengirit. Pun tambahi 7.000. Dados kula saben wulanipun.
Nampinipun 52.
Sewulan saben tanggal.
Itu cukup enggak, Pak?
Segitu, Pak. Nggih, sedaya menika kagem lantaran.
Paring dalem menika.
Dilalah engko nang omah ana sik kongkon iki.
Menika rejeki kangge lantaran.
Ingkang kuwaos, ingkang ngedum.
Kang kuasa.
Cukup-cukup aja ya.
Pokoke pangestunipun.
Para abdi dalem yakin.
Kalau pengabdiannya pada keraton.
Merupakan bagian dari ibadah.
Berapapun gaji yang ia terima.
Suyatman tetap mensyukurinya.
Sedangkan uang untuk kehidupan sehari-hari.
Ia percaya akan datang sendiri.
Keraton ia pandang sebagai perantara baginya.
Untuk memperoleh rejeki.
Kesetiaan Suyatman.
Ia tularkan kepada sang cucu.
Sejak berusia 15 bulan.
Bocah 6 tahun ini.
Telah ia persiapkan untuk menjadi abdi dalam.
Tentu sekolah tetap yang utama.
Karena Suyatman tak ingin cucunya ini.
Kehilangan masa kecil dan cita-citanya.
Di sekolah, Rizky adalah anak yang ceria dan aktif.
Pulang sekolah, Rizky mengikuti sang kakek ke Keraton Yogyakarta.
Di teras keraton ini, Rizky melatih keterampilannya.
Sang kakeklah yang menjadi gurunya.
Nggih. Kuda goleh kagiri. Rananggono rira wang wang. gawe gelar
Cerita Gatot Kaca dalam Mahabharata.
Kelak, Rizky berharap mendapat nama Cermo Kuncoro.
Cermo berarti wayang, nama yang sama tersemat pada sang kakek.
Banyak hal yang Rizky pelajari dari kakeknya.
Cerita-cerita pewayangan hingga makanan kesukaan raja.
Besar di lingkungan keraton yang penuh tata krama.
Membuat Rizky menjadi pribadi yang santun dan pendiam ketika berada di keraton.
Ia selalu menggunakan kromo inggil atau bahasa Jawa halus.
Rizky seolah bertransformasi menjadi sosok yang santun dan penuh tata krama.
Ia tak akan berbicara jika tak ditanya.
Sikap yang memang menjadi pegangan para abdi dalem.
Kehadiran sosok mungil berseragam abdi dalem di antara abdi dalem lainnya yang sudah berumur.
Membuat Rizky ini menjadi incaran foto para wisatawan.
Setiap hari Minggu, Rizky tak pernah absen mengikuti latihan menari di keraton.
Tarian Ramayana dan Mahabharata menjadi kesukaannya.
Walau masih berstatus sebagai calon abdi dalem termuda, Rizky tak minder berlatih.
Bahkan keinginannya untuk menjadi abdi dalem telah muncul sejak ia berumur 15 bulan.
Ingin jadi abdi dalem tuh bagaimana, Pak?
Pokokipun Rizky menawa wiwit umur 15 sasi niku wis nyuwun.

Kepengin nderek sowan ing kraton kaya.
Bapak. Bilang begitu dia Ah.
Ya nganggo jarik.
Setagen, Kamustimang, Pranaan, Iket, Keris.
Lewat Rizky, para abdi dalem ini menitipkan sebuah harapan.
Budaya dan adat istiadat di Keraton Yogyakarta akan tetap lestari sepanjang masa.
Karena menjadi abdi dalem bukan berarti menurunkan derajat menjadi pesuruh kerajaan.
Mereka percaya inilah jalan untuk beribadah dan meninggikan martabat.
Para abdi dalem tak hanya mengabdi kepada raja, namun juga menjadi penjaga tradisi dari generasi ke generasi.